Gejolak harga pangan dan perbedaan harga barang yang signifikan antar daerah di Indonesia.
Saat ini masih menjadi tantangan berat dalam pengendalian inflasi.
Tekanan inflasi di daerah antara lain disebabkan oleh kualitas logistik yang masih belum memadai.
Menyikapi hal tersebut, Bank Indonesia bersama pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Menyelenggarakan rapat koordinasi kebijakan di Kupang, Nusa Tenggara Timur pada 12 Februari 2000.
Rapat koordinasi tersebut menghasilkan 10 kesepakatan yang difokuskan untuk mendorong kapasitas produksi pangan nasional.
Kelancaran distribusi pangan, serta kesinambungan pasokan. 10.
Memfokuskan koordinasi pengendalian inflasi daerah, penyaluran pasokan pangan pokok yang berasal dari pengadaan dari luar negeri.
Mengoptimalkan penggunaan kapal ternak, termasuk potensi penambahan armada hingga 5 unit.
Sebagai sarana untuk meminimalkan perbedaan harga antara tingkat konsumen dengan peternak.
Memperkuat intensifikasi pertanian untuk meningkatkan produktivitas pertanian.
Hal ini dilakukan antara lain melalui upaya khusus seperti pendampingan kelompok tani dan pengaturan pola tanam.
Serta memodernisasi sarana pertanian.
Mempercepat perbaikan sistem logistik dan infrastruktur pangan untuk menekan biaya dan meningkatkan efisiensi perdagangan antar daerah.
Mempercepat implementasi paket kebijakan dalam rangka meningkatkan efisiensi logistik.
Antara lain terkait penyatuan pembayaran jasa pelabuhan secara elektronik, sinergi BUMN, dan penggunaan uang rupiah.
Menyediakan infrastruktur pendukung logistik pangan secara memadai dan terintegrasi.
Multimoda, termasuk optimalisasi tol laut dalam bentuk penyediaan rute dan armada perintis.
Percepatan pembangunan pelabuhan.
Serta gudang penampungan sebagai cikal bakal pengembangan pusat distribusi regional.
Mendorong pembebenahan rantai tata niaga komoditas pertanian dengan memotong rantai distribusi guna menyeimbangkan keuntungan yang diterima di tingkat pedagang dan petani antara lain.
Mempercepat pengembangan pusat distribusi regional.
Mendorong berkembangnya diversifikasi pangan, terutama dengan meningkatkan konsumsi pangan lokal.
Memperkuat komitmen pemerintah pusat dan pemerintah daerah dalam upaya mengendalikan inflasi daerah, terutama dengan mengintensifkan peran tim pengendali inflasi dan tim pengendali inflasi daerah.
Mengoptimalkan penyerapan belanja kementerian lembaga dan penyerapan belanja daerah.
Dengan disertai langkah-langkah untuk memperkuat kapabilitas pengelolaan keuangan di satuan kerja perangkat daerah.
Mempercepat pembangunan pembangkit listrik di daerah, terutama di daerah yang mengalami defisit listrik seperti di Nusa Tenggara Barat dan Nusa Tenggara Timur.
Mendukung penyaluran kredit usaha rakyat melalui penyiapan daftar calon debitur kredit usaha rakyat.
Oleh Pemda bekerjasama dengan perbankan dan kementerian terkait.
Rakor kali ini sekaligus membahas permasalahan dalam sistem logistik dan produksi pangan di kawasan timur Indonesia.
Bila dibandingkan wilayah Indonesia lainnya, wilayah Indonesia Timur memerlukan sistem logistik yang lebih memadai, terutama di pelabuhan sebagai sarana distribusi barang.
Hadir dalam rapat koordinasi tersebut.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo didampingi oleh Gubernur Nusa Tenggara Timur Frans Leburaya serta sejumlah kementerian terkait.